Calon Wakil Presiden Sandiaga Uno mengajak Gatot Nurmantyo untuk bergabung ke tim pemenangan Pilpres pasangan Prabowo Sandiaga.
Alasannya karena adanya kesamaan latar belakang di bidang militer antara Prabowo dan Gatot.
Mereka bersama-sama berlatar belakang militer, mereka sama-sama punya kepedulian kebangsaan yang kuat, mereka punya kepedulian hadirnya pola kepemimpinan yang tegas, pemerintahan yang kuat di 2019.